Pelari jarak jauh nasional Odekta Elvina Naibaho kembali meraih pencapaian bagus.
Dalam persiapannya tampil di ajang SEA Games 2023 Kamboja.
Peraih medali emas SEA Games 2021 itu memecahkan rekor maraton Semarang 10K.
Pada Minggu 18 Desember kemarin.
Odekta menyelesaikan lomba dengan catatan waktu 35 menit 5,3 detik.
Atau unggul 5 detik dari peringkat kedua Trianingsih.
Catatan waktu Odekta sekaligus memperbaiki rekornya sendiri ketika menjuarai ajang yang sama tahun 2019.
Yaitu 36 menit, 49 detik.
Bagi atlet andalan Porbin itu, Semarang 10K jadi gelar juara keempat sepanjang tahun 2020.
Setelah Jakarta Marathon, Multatuli Marathon, dan Thailand Open.
Hasil ini sekaligus jadi modal bagus Odekta untuk berlaga di SEA Games tahun depan.
Event ini adalah memunculkan bibit-bibit.
Atlet, termasuk kayak Kidas. Kita edukasi.
Edukasi bukan hanya untuk para atlet, tapi juga mengedukasi masyarakat. Saya.
Kebetulan saya yang 2019 pemegang rekor Semarang 10 kilo ini sekarang juga bisa saya pecahkan.
Itu suatu pencapaian, artinya bukan pencapaian saya, juga pencapaian Semarang 10K ini.